Dasar anak kampung.
Zaman sekarang masih aja tawuran.
Udah lu tunggu sini.

Astagfirullahaladzim. Dimas! Dimas! Benar, benar.
lepas sini tuh adik saya nih mas
Ayo, Dimas! Ayo, Tarik saya! Lepasin! Dimas! Lepasin!
Pokoknya Mas Raka istirahat dulu aja di sini sampai kondisinya benar-benar aman, Mas.
Tapi kenapa saya dibawa ke sini?
saya harus pergi saya harus menyelamatkan adik saya
Saya nggak bisa di sini.
Mas, saya yang tahu warga kondisinya kayak gimana sekarang.
Kalau masyarakat mau balik ke Desa Cerukan,
Mas Raka bakal habis dipukulin mereka.
Karena mereka tahu masyarakat sekarang warga desa Tawangmangu.
tapi kan saya cuma mau lewat tuang mas

Mereka nggak bakal mau tahu itu, Mas.
Pokoknya Mas Raka sekarang istirahat di sini sampai semuanya aman.
Baru Mas Raka boleh lanjut perjalanan.
Tenang, tenang, Mas, tenang.
Cari motor masyarakat sudah ketemu. Ya.
Harus ketemu ya.
Mas Raka istirahat dulu, Mas.

Aduh, aduh, aduh, aduh. Mas.
Mas tenang dulu.
mas raka barteh improve
Mas tenang aja.

Raka mana? Raka mana?
Kalian ada yang tahu siapa Raka?
Nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu, bos. Iya.
Ya udah deh, kalau gitu gue pergi aja ya.
Mas jangan ke mana-mana dulu.
Luka Mas harus diobatin dulu.
Dan kondisi Mas belum pulih benar.
Tenang aja, Mas. Mas aman bersama kami di sini.
Tapi gue harus ngelanjutin perjalanan gue ke Jogja.
Ya, saya mengerti, Mas. Saya ngerti.
Tapi kondisi di luar tuh masih panas, Mas.
Mas nggak usah musingin Raka. Biar kami yang urus dia.
Coba kalian taruh siapa tentang Raka.
Dan bawa dia ke sini.
Udah jangan berisik nih, minum dulu.
Apa yang si Dimas kok nggak bisa ditelepon sih?
Jangan-jangan si Dimas.
Tadi gimana anak sini berapa orang yang luka?
Cuma tiga orang, Bos, tapi nggak terlalu parah sih lukanya.
Terus di anak seruan, gengnya Tono, berapa orang yang luka?
Desa Tawangmangu nggak pernah seimbang.
Tadi ke mana aja nggak ikut berantem? Tidur? Hah?
Tapi udah pada diobatin semuanya kan?
Mereka di bawah rumah Bagong, Bos.
Maaf nih kalau saya boleh tahu, kenapa desa ini bermusuhan sama desa Ceruan?
Ceritanya panjang, Mas Raka.
Kita emang udah bertahun-tahun.
Gak pernah akur sama desa Ceruan.
Gara-garanya sepele, cuman main bola.
Cuma ini masalah harga diri kampung, Mas.
Nggak bisa dibiarin gitu aja.
Wah, ada apa nih kumpul-kumpul?
Enggak ada, Pak.
Gak ada apa-apa, Pak. Cuman main-main aja.
Misi, Pak.
Balik, balik, balik, balik.
Gimana nasib motor gue ya?
Udah, Mas Raka tenang aja, sabar, tunggu di sini ya.
Lu kalau misalnya sampai nggak ketemu motor saya gimana?
Pasti ketemu. Desa ini di bawah kekuasaan bapak saya, Mas Raka.
Pasti ketemu, gak bakal hilang.
Iya, tapi kan itu motor.
Iya, Mas, udah tenang aja, tenang aja. Mas Raka sabar, tunggu di sini ya.
Tunggu aja Mas, sabar.
Ketemu motornya, Mas?
Lihat, Mas. Bener kan, Mas Raka? Motornya pasti ketemu.
Aduh, Mas, ini motor saya ketemu di mana?
Di tempat tadi juga, Bos.
Tapi saya harus nunggu suasana.
Sepi dulu, Bos. Baru saya ambil motor ini.
Oh, tapi aman kan semuanya?
Baguslah. Cek dulu Mas Raka, udah lengkap nggak nih motornya?
Udah lengkap semuanya, Mas. Makasih banyak ya, Mas.
Gus, Pri, makasih ya.
Bos. Hati-hati. Masuk, Mas.
Nanti kalau bapak saya nanya macem-macem, jangan dijawab aja ya.
Waduh, nggak deh. Nggak enak gue, ntar gue disangka nggak sopan lagi.
Udah deh, gue jawab aja lah.
Ya udah, ya udah, ya udah. Tapi saya mohon ya, Mas ya, jangan ngebahas soal tawuran.
Tapi gimana tuh soal si Raka? Udah ada kabarnya belum?
Belum ada, Mas.
Kayaknya baterai handphonenya udah penuh deh.
Oh, aduh, aduh. Oh iya, gue lupa. Aduh.
Raka bisa kebingungan nih nyariin gue.
Yaudah, saya mandi dulu karena kan bentar lagi mau buka puasa.
Ya masih lah. Gue lapar banget malah.
Ayo Nadimas dimakan seadanya ya.
Sejak kapan Nak Dimas kenal sama anak Tono? Dari semua teman Tono yang sering datang ke sini.
Sepertinya Bapak baru mengenal wajah Nadimas.
Bapak kali yang lupa, orang Dimas sering ke sini kok.
Penampilannya juga berbeda dengan pemuda-pemuda desa di sini.
Dimas tuh lama sekolah di kota, jadi mau nggak mau ya Dimas bergaya seperti anak kota.

Oh begitu ya. Bapak baru tahu kalau Tono sudah berubah menjadi Dimas.
Habis dari tadi saya mau ngomong udah diduluin sama Tono.
Aduh, tadi perasaan saya ngeliat Dimas. Kalian lihat Dimas nggak?
Ada, tadi saya lihat di situ.
Mas Raka salah lihat pasti, Mas. Nggak ada Dimas di sini.
Itu hanya bayangan saya aja kali ya. Tapi ini gimana? Dimas di mana sekarang?
Mas Raka sabar aja. Kan Mas Raka tahu teman-teman saya lagi nyari Dimas sekarang.
Kalau udah ketemu Dimasnya pasti mereka lapor ke saya. Udah Mas Raka percaya sama saya, sama teman-teman saya ya.
Iya, tapi kan sekarang udah malam seperti ini. Dan sampai sekarang pun Dimas masih belum ada kabarnya. Saya khawatir sama adik saya.
Udah Mas Raka, tenang aja. Pasti ketemu kok Dimas, ya. Ya udah mending kita sekarang lanjut tadarusan dulu ya.
Gue harus nyari anak itu.
Ke mana ya dia? Mudah-mudahan aja dia nggak apa-apa.
Iya, ini udah berjalan setahun dan langsung di bawah koordinasi saya sendiri.
Untuk mengantisipasi aja kalau misalkan anak-anak desa Tawangmangu menyerang secara tidak.
ya makasih ya

sampai jumpa lagi
ya selamat jalan